Ya Allah.
Saya sih inisiatif.
Ngambil talinya dari atas.
Bendera lah, bendera merah putih.
Oh, saya tarik ke bawah.
Untuk kasih sama.
Terus disambung lagi atau gimana, Bang?
Udah di situ langsung.
Ya, ditali lagi.
Dan langsung bisa melaksanakan.
Kenaikan bendera merah putih.
Bang, abang posisinya tadi lagi di mana itu ngelihat gitu?
Saya kebetulan kerja di sound system.
Untuk acara ini.
Mungkin nggak ada yang naik.
Nggak ada yang maju.
Memberanikan diri maju.
Dan naiklah.